Makanya ini gue bingung banget dan gue minta bantuan lo ya.
Ogah, gue gak mau, enak aja.
Main dengerin gue ya.
Dengan lo buat hal kayak gitu, itu cuma memperburuk keadaan, tau gak?
Lo jadi makin nambah, makin numpuk lo bohong sama Samuel.
Ibaratnya bom nih.
Saya rasa hari ini sudah boleh pulang, Pak.
Kalau begitu saya tinggal dulu ya, Pak.
Cepet sembuh ya, Dek Wulan.
Terima kasih, dokter.
Mama tadi sih bilang sama aku mau ketemuan sama temen ya.
Udah janji katanya.
Ketemu sama temennya.
Ketemu siapa ya?
ketemu sama siapa
Aku.
Aku.
ketemu sama siapa
Samuel, gue harus baik-baikin dia.
Demi keselamatan gue, Gavin, dan Rey.
ketemu sama siapa
Wes.
Mau gue sendiri, mau gue rame-rame urusan gue kali.
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
ketemu sama siapa
Sabar.
ketemu sama siapa
Telepon.
Sabar.
Jangan kepancing.
Ya elah, Sam.
Galak banget sih.
Gue ke sini cuma mau ngasih tahu lo.
Kalau di Jalan Melawai 55.
Lu dateng gak?
Ya udah ntar gue datang.
Gue harus deketin Sam pelan-pelan.
Gua harus bisa rubah Sam dari musuh bebuyutan jadi sekutu gua.
Tiana, aku kasih kamu waktu 2 minggu untuk bicara sama Andika.
Tapi kalau kamu bisa lebih cepat lebih baik.
Iya mas, aku permisi dulu ya.
Tiana, ini saatnya kamu bahagia.
Dan kamu juga berhak untuk bahagia.
Kamu hati-hati ya di jalan.
Lo udah balik?
Ngasih-ngasih tau gue.
Rin, please bantuin gue ya. Lo mau kan?
Samuel kalau gue sama Wulan tuh gak ada hubungan apa-apa.
Apaan sih lo, Man?
Dateng-dateng nongol-nongol ke sini terus minta bantuan sama gue.
Gue aja gak ngerti maksudnya apa.
Udah, gini aja gini.
Kita sekarang ke warung deket sini.
Terus kita ngobrol lebih santai.
Lo meluk Wulan di rumah sakit terus Samuel lihat.
Samuel pasti marah banget sama lo ya.
Dia pasti ngajak ribut lo kan?
Dia malah ucapin selamat ke gue.
Kalau kayak gitu.
Ini tuh malah buruk tau gak buat persahabatan gue sama Samuel.
Waktu itu Sam pernah bilang ke Carlo.
Kalau sampai gue beneran deket sama Wulan.
Atau gue jadian sama Wulan.
Dia bakal narik diri dari persahabatan kita semua.
Bahkan dia bilang dia akan pindah sekolah.
Terus gimana dong kalau kayak gitu?
Dan gue minta bantuan lo ya.
Lo bisa kan bilang ke Samuel kalau gue udah tembak lo gitu.
berserah lo man
gue gak mau
Cuma dengerin gue ya.
Dengan lo buat hal kayak gitu, itu cuma memperburuk keadaan.
Lo jadi makin nambah.
Ibaratnya bom nih, lama-kelamaan itu pasti akan meledak dan memperburuk semua yang baik.
Gue gak tahu gue harus gimana, Rin.
Gue gak mau persahabatan gue sama Samuel tuh hancur.
Ya mau gak mau, lo harus ngejalanin semuanya aja, Man.
Bener dong kata gue.
Terus lo mau gimana lagi gue tanya coba?
Anggap aja semua ini itu pelajaran buat persahabatan lo.
Dan buat Samuel, biar dia bisa dewasa dan berdamai sama keadaan.
Yaudah deh, gue cabut.
Pulang, mau ganti baju.
Oh iya, by the way, karena lo udah balik, nanti malam lo yang siaran ya.
Iya, thanks ya.
Akhirnya lo udah boleh pulang.
Untung aja luka Wulan gak parah.
Jadi gue bisa tenang sekarang.
Tetap saja Papa tidak akan membiarkan orang yang sudah mencelakai kamu.
Papa akan terus mencari mereka sampai ketemu.
Terus kalau sudah ketemu, akan Papa perkarakan ke kantor polisi.
Dan mulai sekarang.
Kamu selama 24 jam dalam pengawasan papa, mama, dan juga kamu ya.
Aduh, Papa mulai dia berlebihan ya.
Terserah, terserah kamu bilang papa sekarang itu berlebihan.
Pokoknya yang penting buat Papa sekarang adalah kamu itu selamat.
Devon, titip Wulan ya.
Om harus urus administrasinya dulu.
Tiana kok turun dari taksi? Tiana? Mas Andika?
Ketemu sama teman aku, kebetulan dia punya project dan dia ngajakin aku bisnis bareng. Oh, dan mobil aku.
Iya, Mas, masih ngadat.
Ya sudah, besok.
Kita sama-sama cari mobil baru buat kamu.
Mas, gak usah, Mas, aku jadi gak enak sama kamu.
Gak enak apa ini?
Masa kamu perlakukan aku seperti orang lain?
Apa aku mampu?
Menceraikan Mas Andika.
Yang sudah begitu baik sama aku.
Hanya demi cintaku sama Mas Gunawan.
Kena rabun ayam lu.
Itu Sam, boy. Cuy.
Tuh lo liat tuh.
Itu Sam, musuh kita.
Eh, lo berdua bisa gak sih gak banyak protes?
Udah nurut aja.
Semangatin si Sam.